Cemburu suami bunuh istri.
Curiga diselingkuhi, seorang pria di Cilacap, Jawa Tengah tega membunuh istrinya.
Panik melihat istri terkapar tak berdaya, tersangka lantas berusaha melarikan diri.
Duka mendalam menyelimuti keluarga korban pembunuhan di Desa Bukalsari, Bantarsari, Cilacap, Jawa Tengah.
Mereka tak menduga perempuan malang berusia 21 tahun itu tewas dibunuh suaminya sendiri.
Peristiwa pembunuhan terjadi saat tersangka, yaitu suami korban, Akin Prasetya,
Mendatangi korban di lokasi latihan kerja yang tengah mengikuti pelatihan untuk bekerja di luar negeri.
Namun dalam pertemuan itu, keduanya justru terlibat cekcok hingga akhirnya tersangka tega menganiaya korban hingga tewas.
Panik melihat istrinya sudah terkapar tak berdaya, tersangka mencoba melarikan diri.
Warga yang melihat kejadian langsung menghentikan upaya tersangka untuk kabur.
Tersangka lalu diserahkan ke polisi.
Datang pertama ngobrol-ngobrol biasa, nggak tahu belakangan ribut-ribut.
Ribut-ribut, teriak-teriak, baru saya pulang terawih, duduk sebentar, saya melerai.
Lerai berebut anu pisaunya, saya sampai ibaratnya gelut lah ya kasarannya gitu, mengamankan si pelakunya.
Pria berusia 22 tahun ini tega menghabisi nyawa istrinya.
Ini karena tersangka curiga kalau istrinya telah selingkuh.
Jadi akibat tusukan ini ada 8 luka tusuk yang diderita korban.
Yang mana setelah kejadian pelaku itu lari.
Dan kemudian korban ditolong oleh saksi di sekitar TKP.
Dibawa ke rumah sakit, dan pada saat dibawa ke rumah sakit nyawanya tidak tertolong.
Terjadinya peristiwa pidana ini karena pelaku ini merasa cemburu.